Jumat sore tersangka kasus pembunuhan Wayan Mirna Salihin, Jessica Kumala Wongso
Dikunjungi ibunya di rumah tahanan Pondok Bambu, Duren Sawit, Jakarta Timur.
Ibunda Jessica, Imelda Wongso, datang ke Rutan Pondok Bambu tidak lama setelah Jessica tiba di sana.
Ditemani supir pribadinya, Imelda Wongso membawa sejumlah bingkisan untuk putrinya.
Kehadiran Imelda Wongso sempat ditolak penjaga rutan karena belum mendapatkan izin.
Namun akhirnya Imelda Wongso diperbolehkan masuk ke dalam rutan setelah mendapat izin dari pihak rutan.